Pak Beri nggak apa-apa.
Dia kan secara mental dan fisik sedang terguncang.
Jadi ya seperti ini.
Sebentar saya tinggal dulu ya, Pak. Maaf ya.
Lu jangan mati dong, Bi.
Lu jangan mati dong, Bi.
Ntar yang ngurus tiga ponakan lu siapa, Bi?
Mesti gue sih, Bi, yang ngurusin, Bi?
Pantesan aja tenggelam.
Kok lu bawa gue ke rumah sakit?
Sekarang duit gua akan benar-benar habis.
Buat bayar rumah sakit ini.
Gue harus bawa lo ke mana lagi?
lu tuh udah mau mati kan
Gara-gara lo ngotot mau nyelamatin alat-alat lo.
Semua ini gara-gara cewek sialan itu.
Berapa kali gue itu hampir mati gara-gara dia.
Kepala gue digebuk pakai skop.
Gue diceburin ke laut.
Dan sekarang gua itu hampir mati.

gara gara buat bayar rumah sakit ini

Kali ini lo yang salah sendiri, Bi.
Lo tahu berapa harganya peralatan itu?
Lo tahu berapa kerugian yang gue alami?
Setelah gua kenal sama cewek sialan itu.
Lo tahu berapa?
Lo tahu berapa?
Eh, bisa diam nggak sih? Berisik!
Rumah sakit jelek, kotor, bau lagi.
Lu ngapain sih?
Nggak usah pura-pura.
itu nyari hebat
Dia.
terus kan berdiri
Kamu kenal sama dia?
Dia yang buat saya begini, dia.
Ini dia. Dokter, ada yang kenal sama pasien amnesia ini?
Aduh, Pak Yadi, nggak usah Pak Yadi. Aduh.
Mas, Mas gak boleh gitu dong, Mas.
Jari Mas udah parah, Mas. Jadi harus periksa.
Ya, sebentar lagi kita sampai kok ke rumah sakit.
Saya juga dikit lagi sembuh, Pak Edi.
Sudahlah, tenang, Mas.
Sebentar lagi kita sampai kok.
Mas, Mas, tunggu dulu, Mas.
Mas, tunggu dulu, Mas.
Iya, ini orang yang dirawat, saya mau bayar sekarang.
Takut banget sih nggak bayar.
Ah, bukan masalah itu.
Pasien yang amnesia itu katanya kamu kenal.
Kalau begitu sekarang kamu bawa pulang dia aja ya.
Ogah amat.
Mas, Mas, tunggu dulu, Mas. Tunggu dulu, Mas.
Tahan, tahan sebentar.
Jangan keluar di sini, Mas.
Sialan tuh cowok.
Untung aja gue gak mati dicekek nih.
Tapi kenapa dia mesti nggak mau kenal gue?
Tahan, Mas, dokternya belum datang.
Udah.

Administrasi UGD, Mbak.
Biarin aja tapi.
Orang kayak begitu emang harus dikasih pelajaran.
Lo kan kenal sama dia.
Kenapa nggak lo bantuin aja biar balikin ingatannya?
Ogah amat.
Malah gue itu mau bales dendam sama dia.
Biar dia itu menderita.
Gimana cara dia bisa menderita di rumah sakit?
Dia itu bisa tidur-tiduran.
Terus istirahat sampai puas.
Itu namanya bukan balas dendam ya?
Kalau balas dendam itu.
Lo bikin dia balikin duit lo.
Gue bawa aja deh ke rumah.
Gua suruh dia kerja sampai mati.
Eh, Bi, tunggu.
Aku tadi bohong.
Kita itu saling mencintai.
Kamu pacar aku.
Kamu pacar aku.
Gak mungkin aku pacaran sama kamu.
Selera aku nggak sejelek kamu.
Boleh ngomong kayak gitu.
Aku tahu kamu itu masih kesel sama aku.
Gara-gara aku itu nggak.
Kalau gitu, sekarang sebutin namaku siapa?
Nama yang aneh nggak mungkin.
Gak mungkin namaku sejelek itu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Ya.
Ya gimana kamu itu harus ingat.
Kamu itu hilang ingatan.
Tapi nggak mungkin namaku Cipluk.
Nama kamu Cipluk.
Aku nggak pernah dengar namanya Cipluk.
Ya gimana aku itu harus nyakinin kamu kalau nama kamu itu Cipluk?
Udah.
kamu jangan bohong ya sama aku
Nama kamu Cipluk beneran.
Kamu pacar aku, kamu sayang aku.
Kamu pacar aku, sayang.